Kisah para laboran di Jakarta dan Bandung yang berjibaku menguji sampel virus corona setiap harinya. Salah satu cara untuk memutus mata rantai virus COVID-19.
Ialah dengan melakukan 3T.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan,
Hingga November 2020.
Sudah lebih dari 3,3 juta orang.
Yang menjalani tes swab atau tes PCR.
Pemeriksaan terhadap sampel tes PCR.
Dilakukan di laboratorium pengujian.
Oleh para laboran.
Atau petugas laboratorium.
Salah satunya Dwi Handayani.
sejak maret dua ribu dua puluh
Perempuan 24 tahun ini turun tangan.
Membantu pemerintah dalam upaya.
Penanganan dan pencegahan virus corona.
Ia menjadi satu dari 76 relawan.
Laboratorium Kesehatan Daerah.
Labkesda Provinsi DKI Jakarta.
Yang khusus direkrut.
Untuk menangani sampel COVID-19.
Saya terpanggil untuk.
Untuk memutus mata rantai.
Jadi saya bertekad.
Dan keluarga juga mendukung.
Untuk menjadi relawan.
Poltekkes Kemenkes Jakarta.
Masuk dalam tim inti.
Di loket penerimaan sampel COVID-19.
Dwi bertugas menerima sampel.
Dan memberikan label pada sampel.
Ia bertugas selama 8 jam sehari.
Dan hanya satu hari libur saja.
Tugasnya yang bersinggungan dengan sampel virus COVID-19.
Membuatnya rentan terinfeksi.
Dan menularkan ke orang terdekat.
Namun terus menerapkan.
Dalam memerangi COVID-19.
Ya, kita menerapkan 3M itu.
Kayak mencuci tangan.
Kita memakai masker.
Kita menjaga jarak dengan orang.
Kalau saya pribadi.
Saya kayak menjaga jarak.
Tidak berkumpul dengan teman.
Dengan saudara kayak gitu.
Dengan keluarga aja.
Kalau saya pulang itu harus.
Saya mandi dulu, saya bersih-bersih dulu.
Baru saya bertemu dengan keluarga.
Setiap hari berjibaku dengan tugas.
Yang beresiko paparan tinggi tertular virus corona.
Tak mematahkan semangat Dwi.
Ia bahkan sangat menikmati fungsinya.
Sebagai seorang laboran.
Abdan Fatir, pemuda 25 tahun ini
Juga menjadi relawan karena panggilan jiwa.
Oh, kalau misalnya menjadi relawan.
Nggak ada alasan sih sebenarnya.
Kan ibaratnya kita sebagai anak.
Sebagai orang kesehatan lah.
Ibaratnya jadi panggilan jiwa untuk membantu pemerintah.
Memberantas COVID ini sih.
Abdan yang menyelesaikan pendidikan sebagai analis kesehatan.
Pada tahun 2019 lalu.
Juga memiliki kekhawatiran dirinya.
Akan menjadi karier virus.
Ia pun memilih tidak pulang ke rumah.
Usai bekerja dan memanfaatkan.
Fasilitas menginap yang disediakan oleh.
Labkesda DKI Jakarta.
Keputusan mengisolasi diri dari
Keluarga ini pula lah yang menjadi
Tantangan terberat bagi Abdan.
Selama menjadi relawan laporan COVID-19.
sembilan belas. Hal terberat itu.
Sebenarnya nggak, saya susah.
Ketemu keluarga. Jadi saya.
Ketemu keluarga itu mungkin sebulan sekali ya.
Karena saya harus diisolasi.
Padahal rumah saya itu sama-sama di Jakarta.
Tapi karena saya mengerjakan COVID-19 ini.
Untuk ketemu keluarga sebulan sekali lah mungkin.
Tidak hanya berpisah dari keluarga.
Kian meluasnya pandemi COVID-19.
Juga membuat rutinitas Abdan berubah.
Tak ada lagi jalan-jalan.
Serta beban kerja.
Yang semakin berat.
sejak pandemi covid sembilan belas
Menghantam Indonesia Maret 2020 lalu.
tujuh puluh enam relawan bekerja
Bersama 40 tenaga kesehatan.
Dan 39 tenaga penunjang kesehatan.
Mereka bahu-membahu melakukan.
Selama 24 jam sehari.
Hari dalam seminggu.
Sejak Maret hingga pertengahan Desember 2020.
Labkesda DKI Jakarta.
Telah menerima lebih dari
Dari sekitar 120 fasilitas.
Layanan kesehatan di
Tidak hanya DKI Jakarta yang mengalami
Pelonjakan jumlah sampel pasien COVID-19.
Kota Bandung juga mengalami.
Kendala yang sama.
Sejak Maret 2020.
Balai Laboratorium Kesehatan Jawa Barat menjadi
Pusat pengujian sampel tes PCR.
Di Provinsi Jawa Barat.
Sejak saat itu pula,
Seluruh petugas laboratorium atau laboran.
Menguji sampel setiap hari.
Beban kerja yang semakin tinggi ini.
Tak menyurutkan Rizka Perwita Agustina.
Untuk tetap menjadi laboran.
Di Laboratorium Kesehatan Jawa.
Barat.
Ditemui di tempat bertugasnya,
Sika harus mengenakan alat pelindung diri.
Sebelum mulai bekerja.
Bersama tiga rekannya.
Ia melakukan ekstraksi sampel.
Sika biasa memberi.

Dalam 3 jam.
Dalam satu hari,
Sika dan rekan-rekannya di Laboratorium Kesehatan.
Menguji hingga 2.500 sampel.
Namun jumlah sampel yang masuk.
Mencapai
Per hari.
Sejak Maret hingga awal November.
Sika bekerja setiap hari tanpa libur.
Mungkin terkesan seperti
Ngapain sih maksain gitu.
Tapi tujuan dibalik itu sebenarnya.
Kita kan pengen cepat-cepat COVID beres.
Kita pengen cepat-cepat memutus rantai.
Penularan. Takutnya di antara sampel.
Yang dikirimkan kita tuh ada yang positif.
Dan orang yang terpapar ini tuh masih
Santai-santai aja, mungkin jalan-jalan.